Sementara itu, light rail transit yang menghubungkan Bandara Sultan Mahmud Badaruddin II.
Dengan kompleks olahraga Jakabaring Selasa siang terus dikebut pembangunannya.
Transportasi penunjang Asian Games 2018 itu akan diuji coba mulai Februari dan beroperasi pada Juli 2018.
Saat ini pengerjaan LRT Palembang sudah masuk pada pemasangan rel kereta dan pembangunan stasiun.
Moda transportasi massal ini akan menghubungkan Bandara Sultan Mahmud Badarudin II.
Dengan kompleks olahraga Jakabaring Palembang sepanjang 24,5 km.
Pemasangan girder saat ini telah mencapai 99%.
Karena tinggal satu girder yang belum diangkat untuk menyambungkan tiang LRT.
Girder yang belum diangkat berada di depan Rumah Sakit Bhayangkara Polda Sumatera Selatan.
Direncanakan dalam waktu satu pekan, girder tersebut sudah terpasang.
Sehingga pembangunan fisik LRT Palembang selesai 100%.
Sementara itu, pembangunan 13 stasiun di sepanjang jalur
LRT juga masih berlangsung.
Fisik stasiun sudah terlihat dan akan rampung sesuai target.
Untuk pemasangan rel kereta sepanjang 46,8 km sudah tercapai 50%.
Direncanakan pada Januari 2018, kereta api ringan akan tiba dengan dua gerbong.
Pada Februari akan diuji coba melintasi jalur dari Stasiun Opi.
Menuju stasiun Polresta Palembang.
Uji coba pertama kita harapkan di bulan Februari.
Sesuai kesepakatan dengan PT KAI bahwa di bulan Februari kami butuh minimal 2 gerbong.
Untuk uji coba yang akan kita laksanakan kira-kira dari stasiun Kopi.
Awalnya menuju stasiun Jakabaring, tapi bisa kita perpanjang sampai stasiun Polresta.
Secara berangsur pada Maret 2018 akan datang dua gerbong lagi. Hingga Juli lengkap 8 gerbong yang akan
Nasional secara dua arah. Sebelumnya Palembang yang menjadi tuan rumah Asian Games 2018 bersama Jakarta.
Diperkirakan akan mengalami kemacetan total pada 2018.
Sehingga dibutuhkan moda transportasi massal untuk mengurangi kemacetan.
Dan meningkatkan keselamatan transportasi.
Mega proyek kereta api ringan Palembang menelan dana APBN sebesar 11 triliun rupiah. Dono.